Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto mendukung rencana pertemuan antara Presiden terpilih Prabowo Subianto dan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarnoputri.
Airlangga mengatakan Golkar tak keberatan dengan masuknya anggota baru koalisi pendukung Prabowo.
Seluruh partai. Dan ke depan seperti yang selalu disampaikan dalam kampanye Pak Prabowo, bahwa beliau akan menjadi presiden bagi seluruh rakyat Indonesia, baik yang memilih maupun yang tidak memilih. Oleh
Karena itu merupakan bagian daripada pembicaraan dari Pak Prabowo, tentu kita tunggu saja hasilnya.